Minggu siang, Partai Demokrat menggelar syukuran memperingati hari ulang tahun partai yang ke-70.
Sekaligus ulang tahun Ketua Umum Partai Susilo Bambang Yudhoyono yang ke-61.
Syukuran sekaligus akan dibarengi dengan rapat internal partai.
Mempersiapkan perayaan hari ulang tahun partai yang akan digelar di Jakarta Convention Center.
Syukuran dan doa bersama yang diadakan pukul 11 siang di kediaman SBY di Megakuningan, Jakarta Selatan ini.
Didatangi para kader Demokrat termasuk petinggi dan bacalek partai.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan mengutarakan bahwa perayaan kali ini sifatnya sederhana.
Yang sekaligus juga dirayakan serentak di kantor-kantor DPD dan DPC se-Indonesia.
Selanjutnya partai sedang menyiapkan hajatan akbar masih dalam rangka perayaan hari jadi partai.
Yang akan dilaksanakan di Jakarta Convention Center 17 September mendatang.
Perayaan ulang tahun Partai Demokrat ke-17 hari ini dilakukan serentak di daerah.
Baik di DPD.
DPD dan DPC di seluruh Indonesia.
Baru nanti tanggal 17 kami bikin di Jakarta atau di pusat DPP, nah tanggal 17.
Yaitu pada saat kita berulang tahun yang ke-17.
Jadi hari ini upacaranya tidak di DPP, tapi di DPD-DPD dan DPC-DPC di seluruh Indonesia.
Jadi di dalam nanti acaranya apa aja nih?
Di dalam acaranya cuman acara syukuran, doa untuk panjang umur.
Sehat selalu Pak SBY.